Pergantian pucuk pimpinan di Kerajaan Inggris adalah momen yang jarang terjadi.
Pangeran Charles yang kini sebagai Raja Inggris dengan nama King Charles III.
Mengambil peran kunci yang selama ini dipegang oleh Ratu Elizabeth.
Bagaimana peran, pengaruh, dan tantangan King Charles III ke depannya sebagai Raja Inggris?
Untuk membahasnya, saya langsung sapa narasumber yang hadir di studio pada sore hari ini.
Pak Dino Patijalal, terima kasih Bapak sudah hadir bersama kami.
Ya, kemudian juga ada narasumber kami Bapak Desra Percaya selaku Dubes RI.
Untuk Kerajaan Inggris dari London, Inggris.
Selamat pagi Pak, waktu London.
Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
Baik, saya ke Pak Dino.
Pak Dino, kalau kita melihat ini adalah sebuah sejarah yang boleh dikatakan.
Saya, Pak Dino juga baru kali ini melihat sebuah inaugurasi proklamasi Raja Baru.
Tetapi tantangan ke depannya dari seorang Prince ataupun King Charles III ini adalah.
Bagaimana monarki ini tetap berjalan, tetapi di sisi lain ada
yang juga berjalan
Dan juga pastinya akan menggerus daripada monarki Inggris sendiri.
Ya, pertama saya mengucapkan salam kepada Pak Desra.
Kita sama-sama jebolan London nih. Ya.
Saya dulu kuliah di London dan juga di KBRI London.
Dan Pak Desra juga dulu kuliahnya juga di London.
Jadi ya senang sekali ada Pak Desra.
Dan Pak Desra semakin seger ya di London.
But anyways, mengenai monarki ini, pertama tentu kita semua merasa berduka.
Dan saya merasa seumur hidup saya, walaupun saya umurnya 57 tahun,
Hidup selama itu ada Ratu Elizabeth.
Jadi benar-benar merasa kehilangan something yang sudah ada seumur hidup saya.
Dan saya juga paham bahwa bagi rakyat Inggris ini kehilangan yang luar biasa.
Serasa kehilangan ibunya gitu ya.
Dan beliau memang bukan hanya ratu.
Tapi beliau merupakan figur yang dicintai dan dihormati oleh rakyat Inggris.
Dan juga oleh masyarakat dunia ya.
Terlepas dari monarki itu banyak skandalnya gitu ya dan lain sebagainya.
Tapi beliau tetap merupakan sosok yang selama ini bebas skandal ya.
Dan juga sosok yang selalu memberikan kesejukan dan kenyamanan bagi publik Inggris.
Kalau mengenai modernisasi, kalau kita lihat memang.
Pertama kita harus tahu bahwa Pangeran Charles atau Raja Charles itu beda dari ibunya ya.
Dalam arti dia mempunyai kepedulian terhadap berbagai isu yang mungkin ibunya tidak terlalu mendalami isu-isu tersebut.
Salah satunya isu lingkungan hidup juga.
Lingkungan, hubungan antar iman, ya beliau tertarik pada budaya Islam misalnya.
Dan berbagai isu lain gitu ya.
Dan bukan hanya itu aja.
Jadi beliau itu presiden atau penasihat di sekitar 400 organisasi misalnya ya.
Organisasi lingkungan internasional.
Dan beliau banyak sekali bekerja sama dengan kita di World Resource Institute.
Beliau akan menjadi raja yang agak beda dari segi apa intellectual attentionnya gitu ya.
Dan saya kira akan memberikan warna yang tersendiri.
Walaupun tentu sebagai raja tidak boleh.
Dia campur tangan untuk masalah apa namanya, masalah pemerintahan atau kebijakan.
Saya ke Pak Desra.
Pak Desra, kalau di London dan di Inggris sendiri.
Pasca Ratu Elizabeth berpulang, lalu seperti apa di sana?
Warga sendiri untuk menyambut seorang raja baru, Pangeran Charles yang sekarang menjadi Charles III.
Apakah seantusias mungkin di Indonesia ataupun negara-negara lain?
Dan seperti apa ke depannya, Pak?
Terima kasih, Mas Yoga.
Pertama-tama senang sekali ketemu dengan guru saya.
Ini Pak Dino Patti Djalal.
Sahabat lama saya juga, dan saya ini kayak omnya dari anak-anaknya Pak Dino nih.
Terkait dengan pertanyaan ini memang betul kalau dari segi kondisi umum ini.
Kota-kota mulai agak sepi karena kembali lagi kondisinya adalah berkabung.
Jadi kalaupun saat ini ada proklamasi ya, penobatan, tapi suasananya masih berkabung.
Oleh karena itu, sebagai contoh,
Bendera hari ini diminta dinaikkan mulai pukul 11 sampai besok pukul 1 siang.
Setelah itu diturunkan lagi menjadi setengah tiang.
Jadi kondisi masih berkabung.
Betul sekali Pak Dino, apa yang disampaikan Pak Dino.
Ratu Elizabeth ini populernya luar biasa ya.
Tapi juga pengalaman hidupnya ini yang luar biasa.
Dan yang contoh ya, yang banyak dilihat orang adalah pernikahannya 74 tahun langgeng.
Sampai.
Jadi betul Pak Dino, nggak ada itu skandal-skandal Ratu Elizabeth.
Kemudian monarki yang paling panjang 70 tahun.
Dan bayangkan loh, Pangeran Charles itu sebagai Crown Prince, putra mahkota 70 tahun menunggunya.
Kemudian juga membawa royal family dengan wajah yang lebih humanis dan dekat dengan rakyat.
Kalau kita dulu melihat raja, ratu itu hanya dari jauh, kita nggak boleh mendekat.
Dengan Ratu Elizabeth bisa salaman.
Dan contoh juga adalah perubahan ya yang dilakukan oleh Ratu Elizabeth adalah.
Mengizinkan dan juga memberikan gelar Queen Consort untuk Camilla. Ini luar biasa.
Kemudian juga memberikan restu pernikahan Harry dengan Meghan Markle.
Jadi banyak sekali.
Dan kembali lagi, betul Pak Dino, kecintaannya tidak hanya sebagai ratu tapi sebagai ibu.
Jadi suasananya berduka.
Ada ekspektasi dan orang juga.
Memberikan perhatian terhadap.
Proklamasi Raja Charles III.
Tapi tetap suasananya.
Baik, saya kembali ke Pak Dino. Pak Dino, tadi ekspektasi.
Pasti ada ya. Sosok Ratu.
Legend dan memberikan banyak perubahan.
Di Inggris tidak hanya sekedar seorang.
Ratu yang begitu royal yang.
Begitu sangat diplomatis.
Tapi di sisi lain juga keibuan. Kalau Anda
Melihat apakah sosok tadi Anda katakan Charles.
Berbeda karena mungkin dia lebih ke intelektual.
Lebih peduli terhadap beberapa.
Hal yang di mana seorang mendiang.
Ratu Elizabeth tidak lakukan itu.
Bisa menjadi sebuah strengthness dia ke depannya, Pak?
Kalau saya melihat.
Itu akan menjadi.
Asetnya dia. Dia senang.
Jadi saya ada pengalaman sendiri.
Nih, Yuda, saya lagi di museum.
Di utara Jakarta gitu ya.
Di suatu resepsi.
Ada orang nepok pundak saya.
Saya nengok, tahu nggak siapa?
Siang itu sedang.
Berikan pidato mengenai.
Hutan di Indonesia. Saya kebetulan.
Duduk paling depan waktu itu dan.
Dia mungkin lihat muka saya.
Ngeliat di resepsi dia langsung.
Kayak udah teman lama padahal saya.
Bagaimana tidak ada jarak sama sekali.
Right away dengan saya dan dengan semua orang.
Tanpa ada kesan wah ini.
Calon Raja Inggris nih.
Nah, itu dilakukan dengan semua orang.
Itu saya kira itu bakat yang.
Luar biasa dari beliau sebagai seorang monark gitu ya.
Saya kira itu akan menjadi apa namanya?
Aset dia nanti selama.
Bertahta di kerajaan Inggris dan juga selama memimpin.
Commonwealth, karena sekarang kan dia.
Menjadi kepala dari sekitar.
Kalau nggak salah 52 negara Commonwealth.
Gitu ya. Jadi saya kira dia akan menjadi.
Raja yang baik dan dihormati dan juga.
Dicintai karena dia yang kuat dari.
Ibunya dan dari dia itu adalah.
Lebih penting dari segalanya gitu ya. Jadi itu ada etos yang menurut saya bangsa Indonesia dan.
Apa namanya, orang yang berada di public service juga perlu meniru gitu. Duty is everything gitu.
Saya ke Pak Desra. Pak Desra, kalau tadi Pak Dino mengatakan sense of duty sendiri merupakan salah satu.
Strength selain dia punya sosok yang tidak terlalu monarch, tidak terlalu arogan mungkin ya.
Tidak terlalu sebagai seorang putra mahkota. Lalu apa yang dilihat oleh warga di Inggris sendiri?
Terkait sosok Pangeran Charles saat ini?
Pertama mungkin kita lihat ya, pidato beliau tadi ada tiga hal. Yang pertama adalah dia.
Tribute to his mom, kemudian juga meneruskan apa yang sudah dilakukan oleh ibunya. Jadi.
I shall strive to follow the inspiring example dari ibunya. Ini yang pertama. Yang kedua,
Ditekankan juga, I will be guided by the counsel of the.
Elected parliament. Jadi sebagai monarki simbol tetap ya. Dan ketiga yang
Juga sangat positif disampaikan adalah surrendering the hereditary revenues, tetap bayar pajak.
Ini orang pasti dan menambahkan yang poin disampaikan oleh Pak Dino tadi kemarin ini.
Contoh ya, bagaimana beliau dekat dengan rakyat. Kemarin itu begitu tiba ke Buckingham Palace dari
Dari Balmoral Castle, beliau keluar menyalami rakyat dan mengizinkan seorang perempuan rakyat.
Mencium. Ini kayaknya nggak pernah terjadi itu Pak Dino ya. Tiba-tiba karena si perempuan ini menjadi.
Viral, tadi juga ada di wawancara di mana-mana, dia mengatakan, "Your Royal Highness, may I kiss you?"
Gitu. Terus boleh gitu. Ini nggak pernah terjadi. Pengalaman saya kalau
Dengan Royal Family, Royal Princess Anne, Beatrice, kemudian juga Edward, itu protokolnya itu ketat itu.
No taking picture. Waduh, oke, kita pengen padahal ya. Kemudian juga don't lend your hand. Jadi jangan
Mencoba menginisiasi untuk salaman kecuali royal family yang salaman. Jadi ini luar biasa dan saya.
Yakin seperti disampaikan oleh Pak Dino tadi, ini tantangan memang untuk Pangeran Charles, tapi beliau punya.
Material dan juga punya kepribadian yang untuk dekat dengan masyarakat. Yang menarik tadi Pak Desra.
Katakan Pangeran Charles punya material sebagai seorang monarch, sebagai seorang royal, tapi di
Satu sisi juga sebagai individu yang menarik, yang sangat terbuka. Pak Dino, tapi di satu sisi kadang-kadang.
Kita melihat monarch di Inggris atau monarki di Inggris masih menjadi sebuah kontroversi di era.
Modern saat ini. Kalau kita bicara mengenai generasi muda, mereka melihat bahwasanya ini terlalu kontroversial karena banyak skandal, kemudian juga terlalu konservatif.
Konservatif di satu sisi. Lalu Anda melihat seperti apa? Apakah sosok pangeran, maksud saya King Charles III ini bisa mewakili dan menjembatani itu?
Jadi gini, memang monark generasinya Pak Pangeran Charles ini agak beda ya.
Dalam arti banyak skandal, ada cerai dan lain sebagainya. Saya kira itu realita monarki di abad ke-20.
Yang harus kita accept. Tapi kedua juga acceptance terhadap monarki cukup tinggi di Inggris ya.
Mungkin ada beberapa negara Commonwealth yang mungkin masih mempertanyakan apakah kita perlu kepala negaranya Raja Inggris atau Ratu Inggris.
Kayak di Australia misalnya sempat menjadi perdebatan ya. Nah, tapi terakhir mungkin Pak Desra nanti bisa mengkoreksi.
Ada poll yang saya lihat terakhir itu.
Dari 10 warga Inggris itu mendukung monarki.
Tapi yang menarik, Perdana Menteri Liz Truss yang sekarang itu dulu sempat kritis terhadap monarki gitu, right?
Jadi ada agak kontradiktif ya gitu ya.

Rakyat Inggris mencintai Ratu Elizabeth.
Walaupun mereka kadang-kadang tidak nyaman dengan kerajaannya gitu. Right?
Membedakan antara orangnya sama kerajaannya.
Nah, inilah tantangan dari Raja Charles.
Apakah bisa seperti ibunya?
Jadi walaupun orang kadang-kadang masih ada kritik terhadap kerajaan ya.
Tapi orang mencintai rajanya gitu.
Ada pembedaan terhadap dua itu.
Saya kira beliau akan menjadi raja yang baik gitu ya.
Baik, saya ke Pak Desra.
Pak Desra, ini menarik kalau tadi Pak Dino mengatakan.
sebenarnya inggris itu menarik
Sebenarnya Inggris itu menjadi sebuah ikon dengan kerajaan Buckingham Palace dan juga Ratu Elizabethnya sendiri.
Lalu saya pribadi mungkin juga pemirsa dan semua warga negara Indonesia mengenal Inggris juga dengan Ratu Elizabeth-nya.
Ketika sosoknya sudah tidak ada dan berganti dengan Pangeran Charles dan sekarang menjadi Raja Charles.
Apakah memang Inggris akan tetap menjadi sebuah ikon monarki modern dengan berbagai tantangannya, Pak?
Saya.
Pikir dan saya yakin masih tetap.

Karena orang sudah mulai melihat dengan putra mahkota yang baru, William dan Kate.
Ini luar biasa sudah mulai populer.
Dan juga beberapa orang, terutama generasi yang atau orang-orang yang tidak begitu suka dengan tadi yang disebut Pak Dino mengenai track recordnya Prince Charles.
Kenapa nggak langsung aja ke Prince William yang
Memang Pangeran Charles ini kan agak outspoken ya.
Tapi saya yakin sekarang sudah menjadi Raja Charles III, beliau akan restrain dari kebiasaannya outspoken.
Kedua, memang beberapa masyarakat, kelompok masyarakat masih belum melupakan Diana. Ya.
Bahkan ya, saya juga baca dan mengikuti di Twitter.
Wah, semestinya di St. James's itu Princess Diana itu bukan Camilla misalkan seperti itu.
Tapi dari diskusi ataupun pembicaraan.
Di sini.
Orang udah mikir begitu mendengarkan, begitu melihat pidatonya Raja Charles.
Jadi saya pikir ini proses dan juga saya yakin nanti ke depannya akan baik ini Prince Charles.
Memang yang saya lihat tantangan, betul tadi yang disampaikan oleh Pak Dino mengenai Liz Truss yang pada awalnya adalah anggota Liberal Demokrat dan juga anti monarki.
Tantangannya adalah mengenai Skotlandia.
Referendum di Skotlandia ini.
Dan juga yang Pak Dino sampaikan, Monarch tadi.
Nah, oleh Ratu Elizabeth itu tidak menempatkan sebagai monarch dan merubah namanya pun menjadi Royal Family.
Kalau dilihat dari Twitter, sosial medianya, tidak monarch tapi royal family.
Ini yang kurang lebih akan terjadi ke depannya, terutama terkait dengan referendum di Skotlandia.
Saya tertarik dengan referendum Skotlandia juga Commonwealth.
Di banyak kondisi saat ini kalau kemarin ada Barbados tahun lalu yang menyatakan tidak bergabung lagi, Pak.
Tapi di satu sisi ada beberapa negara merasa bahwasanya mereka juga diuntungkan sebagai bagian dari Commonwealth.
Itu justru tantangan ke depan dari King Charles.
Apakah dengan 52 lebih Commonwealth yang ada di bawah Inggris saat ini?
Di satu sisi juga masih menjadi aset mereka.
Tapi di sisi lain bagaimana seandainya memang mereka akhirnya menyatakan melepaskan diri dari Inggris?
Itu pertanyaan yang bagus.
Yuda, yang saya salut ya dengan Inggris tau nggak apa?
Mereka tidak pernah memaksakan.
Jadi misalnya taruhlah Australia mau menjadi republik atau tetap apa namanya kepala negaranya adalah ratu atau raja Inggris.
Mereka nggak memaksakan. Ya.
Barbados saya kita lihat ya beralih dan pemerintah apa kerajaan Inggris, pemerintah Inggris tidak ikut campur gitu, right?
Jadi menurut saya itu yang saya salutnya.
Kalau kamu mau bergabung.
Ingin tetap formatnya seperti ini, kami dengan senang hati.
Tapi kalau tidak pun itu urusan dalam negeri, keputusan negara Anda sebagai negara yang berdaulat gitu.
Jadi kalau menurut saya suatu hal yang saya bisa apresiasi ya.
Dan ke depan tentu siapa yang akan merubah format kenegaraannya ya kita lihat saja.
Tapi yang jelas saya tidak melihat ada keinginan untuk intervensi.
Dari kerajaan Inggris ya.
Saya kembali ke Pak Desra.
Kalau kita bicara mengenai kerajaan Inggris, Royal Family, pasti mereka hanya punya fungsi sebagai penjaga budaya.
Kemudian juga icon di satu sisi juga memberikan banyak sekali profit bagi Inggris dari segi pariwisata.
Tapi di sisi lain kalau kita bicara mengenai politik pasti tidak bisa dilepaskan juga dengan keberadaan raja dan ratu.
Meskipun secara fungsional mereka tidak punya hak di sana.
Lalu bagaimana dengan pergantian Perdana Menteri sudah 15 kali di era Queen Elizabeth sebelumnya?
Kemudian saat ini juga Perdana Menteri baru.
Tantangan Brexit, kemudian juga masalah inflasi Inggris yang tinggi.
Sejauh mana Raja Charles ini bisa berperan, Pak?
Saya pikir tidak akan ada perubahan dari segi konstitusi ya.
Dan tadi juga Pak Dino sudah menegaskan bahwa otoritasnya nggak ada untuk masuk ke politik ataupun ke dalam ranah.
Jadi kemarin juga waktu Perdana Menteri Boris Johnson menyampaikan resignasinya.
Kemudian Ratu pun menerima Liz Truss.
Kemudian juga mengenai budget segala macam masih tetap.
Dan saya tidak melihat akan ada perubahan dari segi otoritas untuk masuk ke pemerintahan.
Dan ini juga tadi sudah disampaikan oleh Raja Charles III.
Terkait dengan apa yang disebut.
Bahwa affection, loyalty kepada people dan juga sebagai sovereign tetap akan melakukan tugasnya.
Ya, duty ya tadi sebutnya Pak Dino.
Jadi tetap ada pembagian penugasan, pembagian otoritas tetap sebagai simbolik.
Dan saya tidak melihat akan masuk ke situ, tidak akan.
Tadi yang menarik kalau Pak Desra mengatakan raja sendiri akan bersedia untuk membayar pajak.
Tapi kalau di satu sisi saya membaca riset pengeluaran pajak ataupun pengeluaran biaya untuk Inggris sendiri di tahun 2020.
Pada kerajaan Inggris atau Royal sendiri mencapai 1,4 triliun, Pak.
Lalu Anda melihat seperti apa ini, Pak?
Di satu sisi ada komitmen untuk membayar pajak, menunjukkan loyalitas kepada pemerintahan.
Tapi di sisi lain biaya sovereign cukup besar ini untuk pemerintahan yang dibayarkan kepada Royal.
Ya, kalau menurut saya sih itu suatu hal yang wajar ya Pak, pasti.
Kalau kita lihat semua monarki.
Yang lain gitu ya, baik yang terutama yang constitutional monarch ya.
Kan kalau Inggris kan constitutional monarch ya.
Dalam arti bukan kerajaan yang absolut.
Rajanya itu punya kekuasaan absolut dan tidak.
Kalau itu biasanya raja yang punya hak mengendalikan keuangan negara dan sebagainya.
Tapi kalau Inggris ini tentu ada biaya-biaya yang harus ditanggung oleh pemerintah ya.
Jadi misalnya nanti untuk mengenai coronation.
Coronation itu biaya pemerintah yang tanggung tuh.
Tapi kalau si ada anaknya yang mau kawin ya atau segala macam, itu urusan keluarga, bukan urusan pemerintah gitu.
Tapi memang karena mereka kan simbol negara, ya kepala negara.
Di kita pun kepala negara atau di negara lain pun kepala negara pasti ada ditanggung oleh pemerintah.
Biaya-biaya formalnya gitu ya.
Jadi saya kira itu hal yang normal.
Saya ke Pak Desra karena Pak Desra sepertinya waktunya sangat sibuk sekali, Pak Dino.
Pak Desra, terakhir nih, apa yang bisa diharapkan dari Indonesia sendiri terutama dengan Raja Charles yang baru?
Dan Bapak di sana melihatnya seperti apa ini dengan antusias.
Mungkin diaspora Indonesia di sana, kemudian juga bagaimana Indonesia tetap bisa mendapatkan kerjasama yang baik dengan Inggris.
Yang sibuk Pak Dino, Mas Yoga, bukan saya.
Mas Yoga, tentu saja dalam hal pemerintah.
Kita mengikuti guidelines dari Kemlu Inggris ya.
Pertama, misalkan bendera setengah tiang, bendera naik ke atas.
Dan saya juga sudah menerima instruksi dari pusat untuk menyampaikan duka cita dan mengirim bunga secara resmi.
Itu sudah kami lakukan.
Saat ini kita masih menunggu bagaimana prosesi pemakaman.
Jadi memang betul hari ini semua terpusatkan pada proklamasi.
tapi nanti mau dikirim
Tapi nanti mengenai kapan resminya menaik tahtanya itu kan biasanya sebagai contoh Ratu Elizabeth pun menunggu 16 bulan.
Kita belum tahu kapan coronation-nya.
Jadi yes, this is for today.
Tapi kembali masih berkabung dan kita masih fokus pada upacara pemakaman Ratu Elizabeth.
Itu sementara fokusnya demikian.
Baik, Pak Desra, terima kasih sekali sudah bergabung bersama kami.
Langsung dari London, selamat bertugas kembali, Pak.

terima kasih pak desra
terima kasih pak dino
Tapi Pak Dino masih tetap di sini, kita akan berbicara lagi.
Salam Pak Dubes. Ya.
Terima kasih, Mbak.
Ya, CNN Indonesia Breaking News akan kembali sesaat lagi.
Indonesia Breaking News.
Ya, masih bersama Bapak Dino Patti Djalal.
Kita akan berbincang mengenai Queen Elizabeth yang sudah pulang.
Tapi di satu sisi ada harapan terhadap Pangeran Charles yang sekarang menjadi King Charles.
kalau tadi bapak sempat mengatakan berhubungan dengan queen elizabeth

Melihat seorang pangeran pada saat itu bisa menyapa Bapak begitu sangat humble.
Dan berbeda pastinya dengan beberapa pemimpin negara ataupun para politician yang boleh jadi memiliki sebuah arogansi seperti itu.
Apakah ini memang sudah diturunkan dari Queen Elizabeth dengan treatment dia terhadap anaknya?
Ataupun dari King George ke-6 terhadap Ratu Elizabeth sendiri, Pak?
Menurut saya begitu.
Tapi kalau Pangeran Charles atau Raja Charles lebih lagi.
Kalau ibunya memang suka ketemu masyarakat ya.
Tapi Pangeran Charles lebih turun lagi gitu ya.
Dia lebih suka bicara, ngobrol, bercanda ya, dan lain sebagainya gitu, right.
Jadi itu satu hal yang menurut saya itu terkesan sekali gitu ya.
Dan saya juga ya, satu hal yang sama dengan ibunya ya.
Itu DNA bisa mengontrol dirinya itu.
Kalau kita lihat dulu pernah ada satu kejadian kalau nggak salah di Kanada ya, di Vancouver.
Kemudian ada orang naik ke panggung mengacukan pistol kepada Pangeran Charles.
Dan dia gini, untung pistolnya nggak apa namanya.
Ya, pokoknya dia selamat lah gitu ya.
Dan orang itu langsung diringkus oleh pengawalnya.
Tapi the whole time ya, Pangeran Charles waktu menghadapi maut itu dia hanya gini aja.
Dalam berapa detik.
Itu masih bisa lihat videonya di YouTube.
Jadi ini keluarga memang mempunyai DNA temperamen yang luar biasa, yang semuanya apa tadi dibilang stoic gitu ya.
Sangat under control gitu.
Ya Pak Dino, kalau kita bicara mengenai keluarga kerajaan Inggris dari King George ke.
Jadi sebenarnya dia bukanlah seorang raja yang harus mendapatkan throne pada saat itu.
Kemudian ke Queen Elizabeth dan sekarang ke Prince Charles. Tadi Pak Desra juga mengatakan.
Simpati orang lebih banyak kepada Prince William.
Karena memang mungkin sosok yang diharapkan membawa perubahan, lebih muda, lebih keren mungkin ya.
Dibanding dengan King Charles yang sudah 70 tahun saat ini.
Tapi tadi Anda memberikan insight yang menarik seperti itu.
Apakah di Inggris semua itu sudah mengerti hal itu?
Ataukah memang hanya orang-orang terdekat yang mengerti karakter daripada Prince Charles atau King Charles saat ini?
Oh, saya kira semua dia kan sudah lama.
Jadi orang tahu dah dia.
Temperamennya dan perubahan kepribadiannya.
Dulu kan dia playboy sekali kan ya kan.
Suka joget dan apa namanya.
Lifestyle-nya seperti itu.
Tapi kemudian berubah ya.
Dan sekarang saya kira dia sudah siap untuk menjadi negarawan gitu ya.
Jadi saya kira ini momen yang menarik bagi sejarah Inggris karena ada lembaran baru.
Tapi ingat, Yuda, ini bukan peristiwa geopolitik ya.
Jadi kalau peristiwa geopolitik itu kan seperti Inggris keluar dari Uni Eropa, Brexit ya dan lain sebagainya gitu.
Ini adalah peristiwa kenegaraan ya yang penting bagi sejarah Inggris.
Tapi dari segi dampak strategisnya atau dampak ekonominya itu menurut saya sangat minimal.
Bahkan tidak ada ya.
Karena kalau yang itu kan porsi dari Perdana Menteri. Ya.
Nah, ini yang menarik adalah ketika sosok raja kalau dikatakan.
Hanya sebagai simbol, Pak?
Sehingga tidak terlalu banyak memberikan kebijakan strategis terutama ke politik.
Kemudian juga berkait dengan ekonomi dan kebijakan kebijakan lainnya.
Tetapi di satu sisi raja juga pasti mendapatkan implikasi.
Ketika pemerintah Inggris terguncang atau mengambil keputusan.
Dan salah satunya tadi Brexit.
Kemudian ada Barbados yang akan keluar, sudah keluar di tahun lalu.
Bagaimana menyeimbangkan itu, Pak?
Kita harus lihat dulu bagaimana ya yang.
Kalau ada yang pernah lihat The King's Speech misalnya.
Raja memang menyerahkan semuanya kepada Winston Churchill ya.
Untuk sewaktu Perang Dunia Kedua melawan Nazi di Jerman.
Tapi raja melalui pidato-pidatonya.
Bisa memberikan semangat bagi perjuangan Inggris.
Melawan kekuatan Axis gitu kan.
Jadi memang ada peran-peran tertentu di masa-masa tertentu.
Di mana raja itu cukup berandil gitu ya.
Kalau dari masa sekarang kita masih terlalu awal untuk melihat.
Apa yang akan menjadi hal yang membedakan Charles dari ibunya ya.
Cara sendiri pernah ditanyakan.
Dia ditanya, nanti kalau kamu jadi raja.
Semua isu-isu ini akan kamu bawa nggak menjadi isu Raja Inggris gitu.
Dia bilang tidak.
Dia bilang tidak.
Saya tahu batas.
Saya tahu batas.
Tapi para pengamat tetap berpandangan bahwa paling nggak kalau isu lingkungan dia akan berusaha.
Eh, ini kok gini gitu ya.
Karena waktu perjanjian Paris.
Pangeran Charles ada di Paris.
Dan mendukung sepenuhnya perjanjian perubahan iklim Paris gitu.
Jadi menurut saya dia akan pasti paling nggak di belakang layar.
Menjaga perhatiannya terhadap sejumlah atau beberapa dari isu isu yang selama ini menjadi perhatiannya gitu.
Kalau saya pribadi maupun mungkin warga Indonesia sangat tertarik dengan kerajaan Inggris.
Pasti dengan skandalnya.
Pastinya dengan para princessnya dan juga prince-nya.
Pasti menjadi buah bibir.
Salah satunya yang terakhir Meghan Markle.
Kemudian juga Kate Middleton.
Ya memang orang luar, bukan dari klan kerajaan.
Terakhir mungkin Princess Diana yang memang jadi kerajaan juga.
lalu anda melihat apakah kedepannya kerajaan inggris akan berubah
Kerajaan Inggris akan sedemikian semakin terbuka.
Semakin terbuka dan menanggalkan monarchnya seperti itu.
Akan semakin terbuka, mungkin sedikit lebih liberal gitu ya.
Dalam arti seperti Mas Yuda bilang itu bahwa mereka bisa menerima Meghan Markle yang biracial kan.
Biracial setengah putih setengah apa namanya kulit hitam gitu ya.
Itu suatu hal yang banyak pihak tidak menduga.
Dan apresiasi ya bahwa mereka bisa menerima orang luar dan juga birasial gitu ya.
Jadi memang ada perubahan apa namanya sikap ya dari kerajaan Inggris.
Dan tapi Prince William jangan terburu-buru tentu.
Raja Charles masih sehat ya, 70-an, ibunya aja meninggal 97 ya.
Dan suatu hari tentu.
Prince William akan menggantikan Raja Charles, tapi itu masih lama.
Tapi sementara itu tentu akan menarik lihat modernisasi seperti apa yang akan dibawa.
Raja Charles pernah mengatakan sebelum menjadi raja dia akan merampingkan kerajaan gitu ya.
Karena dia kelihatannya banyak sekali bangsawan-bangsawan Inggris.
Dia bilang kita perlu lebih ramping ya.
Mungkin juga dari segi anggaran atau dan lain sebagainya kita lihat saja nanti.
Sosok yang menarik dari Prince Charles saat ini adalah.
Bilang dia peduli dengan lingkungan.
Berbeda mungkin dengan saudara saudaranya yang lebih peduli kepada dunia showbiz mungkin ataupun bisnis dan lainnya.
Anda melihat apakah memang peran seorang raja yang peduli lingkungan?
Ini merupakan salah satu isu yang seksi juga ke depannya.
Mengingat saat ini kita sangat peduli terhadap kondisi lingkungan.
Dan tadi Pak Dino katakan Prince Charles juga sangat berperan.
Misalkan di komoditi komoditi yang terkait dengan eksploitasi alam yang dikatakan bisa merugikan dunia.
Menurut saya begitu.
Jadi saya juga pernah ketemu Prince Andrew misalnya ya.
Adik dari Raja Charles.
Dulu pernah datang ke Jakarta.
Dulu perhatiannya lebih kepada bisnis.
Dan dia ditunjuk sebagai duta besar atau special envoy Inggris untuk masalah perdagangan waktu itu ya.
Jadi dia mungkin merasa agak terpaksa harus melakukan itu.
Tapi waktu Raja Pangeran Charles datang ke istana dan memberikan pidato mengenai hutan.
Dan saya ingat sekali apa yang disampaikan.
Dia bilang kita harus mengupayakan situasi di mana hutan itu lebih berharga tetap berdiri daripada ditebang.
Sampai sekarang saya masih ingat tuh ya.
Dan dia kasih tahu argumentasinya dengan sangat berbelit-belit dan meyakinkan gitu, right?
Itu berarti apa, Yuda?
Itu ada di hatinya dia tuh.
Dia sangat passionate tentang itu. Ya kan?
Berbeda dari Prince Andrew yang disuruh untuk promosi perdagangan dan investasi.
Ini benar-benar di hatinya dia.
Jadi saya yakin sekarang kalau dia menjadi raja itu tetap akan menjaga perhatiannya.
Karena udah ada di dalam hatinya gitu.
Kita bicara mengenai Inggris.
Perhatian terhadap dunia Islam.
Menurut saya itu menarik sekali ya.
Dan ini juga mencerminkan perubahan di Inggris kemarin waktu ada kontes siapa yang akan menjadi perdana menteri.
Wanita kulit putih.
Dan ada satu lagi kan.
Yang jelas bukan kulit putih dan etnis gitu ya.
Dari Asia Selatan gitu ya.
Berarti ini sebuah angin segar ya Pak?
Ketika seorang sosok raja baru sangat memberikan peluang bagi banyak race.
Kemudian juga ideologi dan juga kepercayaan seperti itu untuk Inggris.
Kita juga ingat wali kota London sendiri juga muslim.
Waktu itu berarti menunjukkan bahwasanya ke depannya Inggris akan semakin terbuka.
Diwakili oleh para royal family ini.
Lalu yang menarik adalah ketika bicara Inggris adalah pariwisatanya pastinya.
Orang datang ke Inggris berbondong-bondong pasti ingin foto di depan Buckingham Palace.
Kemudian juga ingin bertemu bahkan kalau bisa dengan royal family.
Anda melihat ini masih menjadi sebuah magnet untuk Inggris sendiri?
Iya, karena ini memang menjadi DNA kebangsaan Inggris sekarang.
Jadi walaupun mereka monarki yang sudah ratusan tahun segala macam.
Tapi mereka beradaptasi.
Pertama tentu dari segi demokrasi.
Sehingga sekarang raja tidak berkuasa lagi.
Sekarang perdana menteri yang dipilih oleh rakyat gitu ya.
Nah, tapi kemudian juga dari segi kebinekaan gitu.
Jadi saya tinggal di London 5 tahun ya.
Dan saya melihat sendiri gitu.
Apa namanya, dari segi kuliner, urbanisasi, agama dan lain sebagainya.
Mereka sangat diverse sekali gitu ya.
Dan kita kan tahu di Eropa banyak Islamofobia.
Kalau di Inggris saya malah nggak pernah mengalami.
Ya mungkin ada ya.
Tapi nggak mengalami Islamofobia.
Dan bahkan seperti yang Anda bilang.
Di Oxford, di Cambridge, di berbagai kampus di Inggris itu.
Bukan hanya ada masjid dan lain sebagainya.
Tapi studi mengenai Islam itu sangat kuat gitu.
Jadi itu yang saya apresiasi mengenai Inggris gitu ya.
Kalau Pak Dino sendiri tadi mengatakan 5 tahun di Inggris.
Dan juga pasti mengalami banyak sekali hal yang tidak hanya sekedar seremonial, pemerintahan.
Tapi juga personal life dengan orang-orang di sana.
Kemudian sosok ratu yang sangat dicintai.
Kemudian juga bagian dari royal family yang seperti sejarah yang tumbuh kembang bersama mereka.
Ketika misalkan kita bicara mengenai skandal.
Kemudian kita perubahan kepemimpinan saat ini.
Apakah rakyat Inggris sudah sedemikian sangat terbukanya?
Ataukah tadi yang kontroversial itu masih menjadi sebuah.
Hal yang subtansial juga untuk mereka pertimbangkan dalam memberikan loyalitas seperti itu, Pak.
Ya, mungkin yang saya bisa jawab itu sekarang rakyat Inggris masih sedang bingung nih. Ya.
Oke, pergantian ratu sekarang ke Raja Inggris ya.
Itu suatu hal yang memberikan juga mereka apa namanya excitement gitu ya.
Tapi mereka juga bingung mengenai peran Inggris di dunia.
Karena kan Inggris keluar dari Uni Eropa, Brexit.
Itu terpecah loh Inggris ya.
Jadi masih ada apa ya, lukanya itu masih ada.
Terutama di kalangan rakyat dan politisi Inggris yang masih senang dengan menjadi bagian dari Uni Eropa itu.
Nah, tapi kedua juga tantangan besarnya sekarang kalau udah keluar dari Uni Eropa, Inggris harus global.
Makanya sekarang kan banyak global Britain gitu ya.
Nah, itu juga masih in the works gitu.
Masih kebijakannya juga masih belum solid menurut saya.
Karena ide Inggris sebagai suatu kekuatan global itu kan baru bagi Inggris, tapi juga baru bagi orang-orang di Asia gitu, right?
Jadi sekarang Inggris masih, kalau menurut saya ya, masih dalam proses suatu evolusi.
Dan mencari format yang tepat.
Bagi peran Inggris di dunia internasional gitu ya.
Terlepas dari kerajaan Inggris sendiri menjadi sebuah ikon ya.
Kalau kita bicara mengenai Ratu Elizabeth, ada 15 Perdana Menteri di era kepemimpinannya dia.
Dengan berbagai macam kontroversinya juga.
Dengan berbagai macam kebijakan yang tidak hanya terakhir mungkin Boris Johnson, mungkin Pak Dino melihat karakternya sangat outspoken.
Sangat berbeda dengan mungkin beberapa perdana menteri sebelumnya.
Singkat saja Pak sebelum berakhir.
Kira-kira bagaimana bisa tetap inline ini?
Perdana Menteri yang baru dengan Prince Charles yang sekarang menjadi Raja Inggris ketiga.
Yang jelas King Charles pertama tidak boleh berpolitik ya.
Satu, dia harus menjaga konstitusi dan batas-batas konstitusinya.
Dan dia harus menjadi jangkar.
Karena sering kali Perdana Menteri tidak menjadi jangkar.
Ya kan dia terpilih.
Atau kemudian dia di voted out dan lain sebagainya.
Tapi yang tetap ada pemerintah keluar masuk adalah raja.
Dan dia harus menjaga wibawa kerajaan.
Dia harus menjaga kredibilitas dirinya ya dan kerajaan.
Dan saya kira kalau dia bisa melakukan itu, dia akan dicatat sebagai monark yang sukses dalam sejarah Inggris.
Terima kasih sekali Pak Dino Patti Djalal, mantan Wamenlu dan juga seorang diplomat.
Untuk perbincangannya malam hari ini. Selamat malam, Pak.
terima kasih juga
Selalu, Pak. Terima kasih.
Ya, CNN Indonesia Breaking News akan segera kembali.